Dalam membaca nota pembelaan pribadinya, Richard Eliezer tidak hanya menyampaikan permohonan maaf kepada pihak keluarga Brigadir Yosua dan orang tuanya saja. Tim penasihat hukum dan para hakim yang saya hormati.
Nah, yang jadi masalah adalah subsidi energi ini jauh lebih besar daripada anggaran kita untuk perlinsos.
BMKG memprediksi hujan lebat disertai kencang masih berpotensi melanda beberapa wilayah yang ada di Sumatera Barat.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekani
Yang sudah menargetkan beberapa wilayah di Jawa Timur sebagai titik penetrasi utama.
Cedera pada tulang belakang atau kerusakan yang terjadi di saraf di ujung kanal tulang belakang.
Jadi backstory-nya itu sangat mendalam ya.
Setiap harinya, kucing-kucing yang ada di rumah singgah Klo menghabiskan makanan.
Ya, alhamdulillah sejauh ini dalam kondisi aman.
Membuat para pengunjung merasa nyaman.
Apakah penonaktifkan NIK ini akan berpengaruh terhadap hak pilih?
Risikonya udah kita absorb sendiri.
Sebenarnya klise ya, tadi salah satunya sudah di-spill sama Mbak Prita.
Berupa poin senilai Rp1.200 yang dapat ditarik sebagai uang elektronik.
Segmen barat memanjang mulai Teluk Pelabuhan Ratu hingga Perbukitan Walat.
Baik, kita berharap bahwa meskipun eskalasi politiknya meningkat.
Karena saat ini semakin banyak himbauan terhadap pemerintah federal terkait hal tersebut.
We don't like to see generic responses in.
Vaksinasi dimulai pada Selasa ini di Sidoarjo.
Sekarang cuacanya kayak gini susah mencari ikan di laut susah.
Kami itu meneliti di biologi molekulernya juga ya, selain kecantikan yang macam-macam tadi, sekarang dari akademisi ya.
Jadi cukup aktif sebenarnya ya.
Semanggi ini biasa disajikan di pinggir-pinggir jalan seperti ini.
Lalu kemudian mereka menyimpulkan bahwa ini adalah Polri.
Iqbal akhirnya berhasil menghentikan kebiasaan mengkonsumsi narkoba.
Bagaimana pemerintah meyakinkan masyarakat bahwa, terutama masyarakat kelas bawah.
Itu penanganan pertama ya, adalah dengan karbon aktif dan oralit.
Juga mungkin mudah terkonsolidasi.
Dan kalau kita lihat berbeda dengan undang-undang IKN sebenarnya.
Baru di bawahnya pegang seperti ini.
Yang benar-benar membuat hutan kami, yaitu hutan negara.
Senangnya ya nanti ini banyak dikenal orang, anggrek-anggrek ini banyak dikenal orang.
Wanita 26 tahun asal Bekasi.
Itu 1 tahun itu harus sudah berdomisili di kartu keluarga family lain itu, begitu.
Tercatat kasus hanya ada di angka 6.
Itu tidak baik untuk menghadapi pemilu yang jujur dan terbuka.
Dari hulu ke hilir itu benar-benar bisa dimaksimalkan.
Atau rerumputan agar menyerupai habitat asli.
Dan yang pasti dari lari saya bisa berbela negara dan mengharumkan nama negara di kancah internasional.
Kemudian ini juga ada taburan daun bawangnya, ini juga lumayan banyak.
Dan Pak Ridwan tadi juga setuju itu.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk menuju ke sebuah warung bakso.
Hampir semua suku punya.
Jadi kita Australia, kita para diaspora di Australia khususnya.
Kalau kita mau coba kasih contoh konkret,
Seperti yang dilakukan oleh pelaku bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar ini?
Sedangkan kalau Anda butuhnya adalah traveling, berarti lokasinya dulu. So
Kali ini eksperimen membuat drawing robot.
Itu sudah tidak lagi misalnya terus.